Oke guys. Witan Hernando gimana nih memaknai AFC kemarin? Oh iya. Dijahit 5 jahitan ya, Bang Witan?
Gimana sekarang kemarin kan sempat jadi.
Ya, kemarin setelah pertandingan langsung dijahit 5 jahitan dan masih belum kering kata dokternya.
Tunggu 4 hari baru bisa nggak tahu diapain lagi nanti.
Ya. Kita Fernando, ini perjalanan panjang di Piala Asia U23 sampai kemarin melawan Guinea.
Adakah menjadi suntikan moral untuk nanti sampai ke kualifikasi Piala Dunia?
Apa aja pelajaran yang didapat kemarin di Piala Asia U23?
Ya, ini pertama kali kita lolos di semifinal dan juga kemarin kualifikasi buat Olimpik ya.
Jadi banyak pelajaran untuk kita terus berbenah.
Dan juga kita awalnya sama-sama ingin target itu masuk Olimpiade satu tim ini.
Karena ya takdir berkata lain, jadi kita harus banyak belajar di kemudian hari itu.
Dan ya yang pastinya kan sepak bola kita sekarang mulai berkembang.
Dan ya dari kami juga pemain, kita juga berharap sepak bola Indonesia sudah berkembang.
Dan semoga juga supporternya bisa lebih berkembang lagi juga dari kami pemain ya.
Pelajaran apa sih yang diambil selama pertandingan kemarin?
Oh, banyak hal pelajaran yang kita ambil.
Karena juga kan kita udah kumpul sangat lama.
Terus udah satu bulan lebih ya.
Terus juga kita dari kita dianggap tim sebelah mata.
Dan akhirnya kita bisa sampai di semifinal ya.
Sesuatu yang harus kita apresiasi dari seluruh kerja keras pemain dan pelatih juga.
Ya, bersyukur juga dan juga pastinya nggak berhenti sampai sini.
Kita terus ingin maju lebih baik ke depannya, itu aja sih, Mas.
Dari sisi permainan selama ini dengan pemain naturalisasi itu apa deh?
Dari teman-teman yang dari Indonesia, dari pemain lokal yang bisa didapat.
Ya, kalau kita kan sebelumnya udah kumpul juga ya, Mas, ada training camp.
Jadi berapa hari pun kita sudah mengalami kecocokan lah.
Karena banyak pemain dari U23 ini kan campuran dari yang senior.
Jadi nggak ada perbedaan jauh lah antara buat adaptasinya, itu aja sih.
Ya, karena juga mungkin karena kita sudah melakukan training camp juga ya.
Jadi chemistry kita.
Sudah saling tahu satu sama lain.
Jadi nggak ada perbedaan yang signifikan banget.
Makanya di setiap pertandingan kita melakukan apa yang diberikan pelatih dan.
Dan kita semua paham satu sama lain.
Ernando kemarin gimana melihat Witan jadi kapten memimpin pas laga lawan Guinea?
Terus Witan gimana nih? Jadi kapten pertama kali.
Kalau dulu, kalau dulu. Kalau.
Kalau saya, menurut saya siapa pun kaptennya di dalam lapangan semua berhak bicara.
Semua berhak saling tegur satu sama lain.
Sebagai kapten menurut saya itu diberikan tanggung jawab lebih sama pelatih.
Jadi ya saya hanya bisa melakukan yang terbaik di lapangan.
Kalau saya siapa pun yang jadi kapten saya percaya dan juga saya tahu itu pilihan dari pelatih semua.
Dan pasti apa pun itu kita semua di lapangan sama.
Tapi kapten itu adalah ya, yang memimpin kita di lapangan itu aja sih.
Pesan untuk supporter yang sempat kan waktu lawan Irak ada beberapa pemain yang dihujat habis-habisan dengan sama supporter.
Ada pesan khusus nggak buat supporter ke depannya untuk jangan seperti itu atau?
Kalau menurut saya kan kita semua sekarang sepak bola kita yang seperti saya bilang tadi, sepak bola kita lagi berkembang ke hal positif.
Jadi semoga juga supporter juga bisa mensupport lebih baik lagi.
Kalaupun mengkritik ya mengkritik yang lebih positif lagi.